Petugas Polres Sampang berhasil menggagalkan transaksi sabu seberat 9 kg.
Dan menangkap dua orang bandar di daerah Banyuates, Sampang, Madura.
Penangkapan bandar sabu ini berlangsung dramatis karena dilakukan di tengah jalan raya.
Dalam rekaman video amatir terlihat saat para aparat kepolisian Polres Sampang melakukan penyergapan.
Dan penangkapan dua orang bandar sabu di Jalan Raya daerah Pantai Utara Banyuates Sampang, Madura.
Dalam video yang sempat viral ini, petugas menyaru sebagai sopir truk pasir.
Dan mengendarai minibus putih untuk membututi mobil putih yang dikemudikan pelaku.
Yang hendak menuju Sokobanah Sampang.
Setelah dekat, truk petugas menghentikan mobil pelaku.
Seketika sejumlah aparat berpakaian preman dengan senjata laras panjang langsung mengepung mobil pelaku.
Namun kedua pelaku terpaksa
Tembak kakinya karena mencoba melarikan diri hingga tak bisa berkutik lagi.
Petugas lalu membuka bagasi dan mengambil sebuah tas ransel yang berisi sabu seberat 9 kg.
Dan 9 kg itu sementara di laboratorium forensik sebagian sampelnya untuk kita lakukan pemeriksaan.
Dan hari ini sudah turun ya, dan memang itu sabu.
Dalam kurun waktu satu bulan, Polda Jatim beserta BNN Provinsi Jatim telah melakukan penangkapan sejumlah bandar sabu.
Dan menyita barang bukti sabu seberat hampir 30 kg.
Sementara beberapa bandar sabu terpaksa ditembak mati karena melawan petugas.